Masih dari sepak bola, pergelaran Piala Eropa menjadi salah satu etalase.
Bagi para pemain sepak bola kelas dunia.
Di era sepak bola modern, pesepak bola pun tak hanya dipandang sebagai atlet.
Yang mewakili sebuah tim.
Namun lebih dari itu, para bintang lapangan hijau sudah menjadi aset berjalan.
Yang bernilai besar bagi banyak klub Eropa.
Dan berikut daftar 10 pesepak bola berpenghasilan terbesar.
Yang akan tampil di Euro 2000.
Pesepak bola berpenghasilan terbesar masih ditempati oleh bintang Real Madrid.
Dalam setahun, Siar Siete berpenghasilan 67,4 juta euro atau sekitar 54 miliar rupiah.
Dalam daftar ini hadir pula Zlatan Ibrahimovic, Gareth Bale, Wayne Rooney, hingga Eden Hazard.